Bapak lo di Sarinahnya di mananya? Kagak ada.
Lah, ngapain gue bercanda?
Saya juga nggak tahu ada di mananya, Jak.
Penghuni kontrakan yang baru.
Terus apa hubungannya sama gua?
Lu kan udah dibayar.
Tapi kan komisinya belum.
Makasih ya, Pak.
Nyasar di mana?
Ya udah atuh.
Bapak jangan ke mana mana dulu ya.
Nanti tambah jauh nyasarnya.
Entis teh mau telepon ojak, Pak.
Ya buat jemput bapak atuh.
Sebentar ya, Pak.
Ngomongnya nggak usah teriak-teriak.
Ya udah, tunggu sana.
Bapaknya Tisna nyasar.
Nyasar di mana?
Si Tisnanya sakit, jadi yang ojek bapaknya.
Ani minta anterin ke Sarinah, terus pulangnya nggak tahu jalannya.
Belum tentu Harun ngontrak di tempatnya Babe.
Bisa jadi dia ngontrak di tempat orang lain.
Atau malahan balik lagi, nggak ngontrak di Rawa Bebek.
Untung ketemu saya.
Terus saya ajak ke tempat Babe.
Ya dah, gua ngerti.
Nih buat lo, ambil.
Gitu dong, Be.
Jadi ini bisa nambah-nambah buat beli handphone Pak E.
Akal-akalan.
Bapak lo di Sarinahnya di mananya?
Kagak ada.
Lah, ngapain gue bercanda?
Saya juga nggak tahu ada di mananya, Jak.
Ya udah atuh.
Saya tanya dulu bapak saya ada di mananya.
Sebentar ya, Jak.
Wah, nggak tahu bapak ada di mana nih.
Oh, di sekeliling Bapak.
Wah, pokoknya.

Iya, pokoknya di Sukabumi mah nggak ada.
Lah. Gimana?
Ojak udah sampai di mana?
Kenapa belum ketemu?
Pokoknya Bapak nggak jauh dari tempat nurunin Teh Ani, Tis.
Wah.

Atuh.
bapak jangan kemana mana ya
Jangan ke mana mana ya.
Biar entis telepon ojaknya dulu.
Kecil, rambutnya tipis, kumisnya tebal, orang Sunda.
Nggak lihat tuh, Mas.
Saya dari tadi berdiri di sini tuh.
saya dari tadi berdiri di sini tuh
Tis, kenapa?
ya tis kenapa
Oh gitu. Ya udah dah, gue coba cari.
Pak, mari Pak.

Ojak.
mas sajak mas sajak
Saya takut hilang.
Saya nggak mau ngojek lagi.
Pak, jangan pakai pelukan, Pak.
Memang kamu sudah sembuh gitu?
Entis udah sehat, Pak.
Lagian kalau nggak ngojek nggak dapat pemasukan.
Kalau nggak dapat pemasukan.
Ada buat makan.
Tis, boleh nggak?
Bapak mau jalan jalan.
Mau jalan-jalan ke mana atuh, Pak?
Kan Tis teh harus ngojek.
Siapa yang mau ngajak jalan-jalan sama kamu?
Bapak mah mau jalan-jalan sendiri.
Yang deket deket sini.
Biar deket sama tetangga.
Ya udah atuh.
Tapi jangan jauh-jauh ya jalan jalannya.
Entis jalan dulu ya, Pak.
Cut. Bang.
Emak, Tati harus bikin brosur juga biar kue Tati laku kayak rendangnya Bu Nurmala.
Ya, yang bikin brosur kayak begitu biaya cetaknya mahal.
Kok abang tahu? Emangnya abang udah nanya ke Bu Nurmala?
Ya udah kalau gitu sekalian tanyain.
Bang sekalian ngojek.